Rumah Siti Nuraida Hasibuan atau Kiki Hasibuan yang ditetapkan sebagai tersangka penggelapan dana umroh PT First Travel.
Minggu pagi tampak sepi.
Rumah di Komplek Fasa Kebagusan Kecamatan Pasar Minggu, Jakarta Selatan ini kosong dan dipasangi garis polisi.
Petugas keamanan komplek menyatakan sejak membeli rumah setahun yang lalu.
Komisaris PT First Travel ini hanya singgah sesekali dan jarang berinteraksi dengan tetangga sekitar.
Kecuali dengan satpam yang sedang berjaga.
Sebelum disegel Bareskrim Polri pada Jumat lalu,
Petugas menyebutkan bahwa seminggu sebelumnya sang pemilik telah mengosongkan rumahnya. Iya, betul, betul, betul. Sebelum penggeledahan, seminggunya emang sudah ada yang ambil. Ya, yang ambil kira-kira jam 3 pagi lah, gitu. Oh. Ada sih beberapa orang yang kirim barang.
Kemari terus diambil lagi, ya dia sih, ya sempat kita pertanyakan juga, Mbak. Ketua RT di mana rumah Kiki berada pun mengaku.
Tidak pernah berjumpa dengan Kiki Hasibuan sejak menjadi pemilik rumah setahun yang lalu.
Tapi saya selama ini dia kata security kurang lebih udah 2 bulan atau 3 bulan.
Tapi saya tidak ketahui, tidak kenal orang tersebut.
Misalnya saya kenal juga kan dia sudah lapor ke saya, tapi ini selama ini dia belum lapor ke saya.
Berdasar keterangan petugas pemasaran perumahan tersebut,
Harga rumah yang dibeli Kiki tersebut berada di kisaran 2,4 miliar rupiah.
Kiki Hasibuan ditetapkan sebagai tersangka pada Kamis 17 Agustus lalu.
Komisaris PT First Travel ini merupakan adik direktur.
Sekaligus berperan sebagai pengurus keuangan perusahaan yang ditutup sejak 3 Agustus lalu.
Debbie Astari, Jakarta.